Nah, kalau kasurnya sama, normal.
Cuman bawahnya aja.
Nah, ini kan udah kelihatan nih, kardus.
Nah, ini kalau diangkat.
Ini kardus semua.
Lumayan tebel sih.
Sama seperti atlet-atlet dunia lainnya yang mengikuti Olimpiade Tokyo 2020.
Kamar yang ditempati dua lifter Indonesia.
Eko, Yuli Irawan, dan Denny di perkampungan atlet.
Juga menggunakan tempat tidur yang terbuat dari kardus.
Tapi meski terbuat dari kardus,
Ternyata konstruksi tempat tidur ini cukup kuat dan kokoh untuk menahan beban.
Awalnya saya nggak tahu kalau ini karton atau kardus gitu kan.
Jadi siapa ya si pelatih atau nggak salah itu bilang.
Ya langsung diperiksa beneran.
Kuat enggak, tapi buat tiduran nggak masalah gitu.
Si Nurul Akmal juga kan kelas berat.
Nah, yang jadi pertanyaan itu
Tinggi-tinggi itu muat nggak gitu loh kasur segini gitu loh.
Kalau kita kan aman aja.
Kita mini kan.
Sama aja sih Bang.
Jadi kalau kasurnya sih ini masih kasur.
Sebab biasa tidur begini.
Sekarang jadi harus lurus.
Dan ini dipakai loncat-loncat pun kuat.
Pemilihan kardus sebagai bahan pembuat tempat tidur ini.
Ternyata juga bukan tanpa alasan.
Tempat tidur dari kardus ini akan didaur ulang menjadi produk kertas.
Sementara komponen kasur didaur ulang menjadi produk plastik baru.
Hal ini sesuai dengan tema Olimpiade Tokyo 2020.
Yang mengusung semangat menggunakan bahan terbarukan dan ramah.
Lingkungan.
Angga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.